Siapa yang akan menolongmu?
Sebenarnya apa maumu?
Kenapa kau menggangguku?
Kau tidak perlu tahu.
Sekarang kau harus ikut aku.
Kau tidak boleh menggagalkan rencanaku.
Apakah kamu tidak suka kalau aku ada di sini?
Maaf Raka Sancang Lodaya.
Bukannya aku tidak suka.
Tapi tidak baik.
Jika kita yang berlawanan jenis hanya berdua ada di sini.
Karena orang ketiganya adalah syaitan.
Tan.
Baiklah kalau begitu.
Aku akan pergi.
Minumlah ramuan obat ini.
Untuk menyembuhkan luka-lukamu.
terima kasih raka
terima kasih raka
terima kasih raka
terima kasih raka
Ini pasti ujian buatku.
Sejak Rai Subang Larang memilih menikah.
Dengan Rai Siliwangi.
Aku sudah memutuskan untuk mengikhlaskan mereka bahagia.
Lalu sekarang tiba-tiba muncul.
Seseorang yang sangat mirip dengan.

aku tidak mau berpikir tentang dia
aku tidak mau berpikir tentang dia
Sampai kapan.

Rai Subang Larang hanya satu.
Tidak akan pernah digantikan oleh orang lain.
Aku sudah berjanji.
Tidak akan mengganggu kebahagiaan Rai Subang Larang dan Rai Siliwangi.
Dan aku akan menempati janjiku.
Sampai kelak aku mati.
Hei, siapa yang akan menolongmu?
Sebenarnya apa maumu?
Kenapa kau menggangguku?
Kau tidak perlu tahu.
Sekarang kau harus ikut aku.
Kau tidak boleh menggagalkan rencanaku.
Jangan ganggu dia.
Dia sudah tidak berdaya.
Tidak semudah itu.
Hadapi dulu jurusku ini.
Oh.
jadi kau punya yetov bye bye radso

Tenaga dalamnya sangat tinggi.
Setara dengan tenaga dalam Siliwangi.
Aku harus segera menyelamatkan orang itu.
Mereka melarikan diri.
Aku tidak bisa mengejar mereka.
Kalau Siliwangi tahu.
Aku harus segera kembali ke Pajajaran.
Diman, kejar Ratu Kentring Manik.
Tangkap dia hidup-hidup.
Siapa pun yang menghalangi.
Bagor kan?

Daripada kita melibatkan hal seperti ini.
Anggap saja ini hanya sebuah halangan kecil yang bisa diurus nanti, Paman.
Mari kita bawa barang bukti itu ke Ki Kuwu.
Kamandaka, kita berada di mana?
Kita sekarang sedang berada di gua nih, Mas.
Mohon maaf, hanya gua inilah yang bisa saya temukan.
Iya, tidak apa-apa, Kamandaka.
Terima kasih telah menyelamatkanku.
Kamandaka, suara apa itu?
Jangan-jangan itu suara mereka, Kamandaka.
Apa yang harus kita lakukan?
Apakah kita harus melawan mereka?
Lebih baik kita bersembunyi saja.
Menemukan mereka. Kapan lagi, Mahesa, kita bisa menghabisi anak Siliwangi dengan mudah?
Tidak akan ada yang bisa, Mahesa. Tidak akan ada yang bisa menolong mereka.
Bagus, bagus. Kau memang cerdas, Amuk Marugul.
Kau
ya allah kau mendapatkan
Ya Allah, Kamandaka.
Aku khawatir mereka akan menemukan kita.
Nimas tidak perlu khawatir. Allah bersama kita, Nimas.
Tatapan matanya, tatapannya begitu menenangkan.
Seperti tatapan seorang kakak kepada adiknya. Ya Allah.
Siapakah dia sebenarnya?
Aku
siapakah dia sebenarnya